Puasa. Ih, aku juga puasa.
Kak. Dari mana lu?
Emang dia ke mana, Ndro?
Gak tahu, Man.
Lah, lu pergi mana sih?
Bapaknya kagak tahu anaknya ke mana.
Tadi pamit sama ibunya mau main.
Tapi lupa ditanya.
Mau main ke mana?
Udah dicari, Bro?
Kan tadi saya udah bilang.
Dari mana aja toh, Bagas?
Kamu puasa toh?
Siapa yang jajan?
Orang warungnya aja tutup.
Lah, terus kamu ngapain?
Main sama siapa?
Iya, teman sekolah Bagas.
Ibu kan udah bilang.
Kalau main itu tidak boleh lama-lama.
Saya udah cari ke rental PS nggak ada.
Haji Sodik nggak ada.
Di pos ronda nggak ada.
Di Jalan Rawa Bebek 2, 3, sampai 4 nggak ada juga, Dek.
Ya main deket-deket rumah aja.
Ntar juga pulang.
Iya juga sih.
Nah, coba cari di tempat rental PS, Bro.
Kan tadi saya udah bilang.
Saya udah nyari ke rental PS nggak ada.
Sih itu bikin jengkel aja ya, Man.
Waduh, istri saya.
Saya udah nyari ke mana-mana.
Sekarang lagi di pos ronda.
Iya, nyari Bagas.
Bohong untuk kebaikan yang lebih besar nggak apa-apa deh.
Kau ini?
Hanya mata kau tuh taruh di mana?
Ini Mbak, di sini.
Ya, kau pakai lah.
Iya, ini udah dipakai, maaf Mbak Tiur.
Kamu tadi dari mana?
Lah, bapak dari mana?
Ya nyari Bagas lah.
Kamu main di mana?
Terus terakhir ke rumahnya Lia.
Kok nggak ketemu ya?
Nyari Bagas sampai ke situ.
Enggak lah, sok bohong.
Bulan puasa kan nggak boleh bohong.
Cuma mau ke pangkalan doang.
Ih, kok genit banget?
Genit apaan sih?
Itu pakai parfum.
Buat si Purnomo.
Bajunya nggak ganti-ganti, bau.
Maksud lu istri? Iya atuh Pur, biar ada yang ngurusin kamu.
Ini aja, Bang.
Ini emang lebih enak.
Lah kok dikasih ke Purnomo?
Ya biarin aja, buat Purnomo ini bukan buat abang.
Tati gak suka bau parfum abang yang itu.
Yaudah, yuk.
Mau ke mana lu?
Gak ke mana mana, Mak.
Cuma mau ke pangkalan.
Ke pangkalan doang ngapain pakai minyak wangi sih?
Kalau ngojek tuh yang penting bukan wanginya.
Tapi banyak dapat penumpangnya.
Iya, Mak. Ojak jalan dulu, Mak.
Jangan bolak balik mulu.
Kalau aku.
Kalau besoknya mau ujian, malamnya nggak pernah belajar.
Soalnya nggak bakalan masuk.
Makanya kalau belajar itu jangan SKS.
Sistem ke bus semalam.
Kalau mau ujian itu dari jauh-jauh hari itu belajar.
Jadi besoknya nggak panik.
Iya, udah beli.
Lagi jalan pulang.
Aku pulang dulu.
Kamu mah panas-panas begini jaketnya ditutup semua.
Kamu mah susah kalau dibilangin teh.
Udah biarin aja Tis ah.
Sini, saya copot.
Makanya jangan di jaket.
Ya kan kaos lu yang bau, Pur.
Jak, tadi juga saya udah kasih tahu, Jak.
Tapi si Purnya nggak mau.
Udah nggak apa-apa, biarin aja lah.
Eh, Pur, di kaos.
Emang kenapa sih?
Baju gue kan kotor semua.
Terus kaos yang gue pakai juga gue laundry.
Gue nggak ada baju lagi.
Pakainya di baju.